Badan Intelijen Negara turut berkontribusi dalam upaya percepatan penanganan pandemi COVID-19.
Sesuai instruksi Kepala BIN Budi Gunawan, seluruh jajaran BIN diminta bekerja sama.
Dengan pemerintah, tenaga medis, dan juga masyarakat.
Salah satunya dengan memberikan bantuan alat kesehatan dan obat-obatan kepada gugus tugas penanganan COVID-19.
Badan Intelijen Negara atau BIN memberikan bantuan alat kesehatan dan obat-obatan kepada gugus tugas penanganan COVID-19.
Penyerahan ini berlangsung di Gedung BNPB Jakarta, Jumat 17 April 2020.
Bantuan diserahkan langsung Wakil Kepala BIN Letjen TNI Purnawirawan Teddy Laksmana.
Dan diterima langsung Ketua Gugus Tugas Penanganan COVID-19, Doni Monardo. Antisipasi ataupun membuat
Bantuan alat kesehatan yang diserah terimakan berupa 1.000 buah baju APD, 1.000 box sarung tangan kesehatan,
lima unit ventilator sepuluh tablet chloroquine sepuluh tablet asitromisin sepuluh rapid test kit dan lima ratus buah masker

Masker. Beserta jajaran, selamat bertugas. Sore hari ini.
Saya akan menyerahkan bentuk suatu gotong royong sesuai dengan perintah Presiden Republik Indonesia. Kita segera akan menyerahkan. Selamat bertugas, Pak Doni. Semoga kita segera keluar dari musibah ini.
Ketua Gugus Tugas Penanganan COVID-19, Doni Monardo, menyampaikan ucapan terima kasih.
Atas bantuan yang diberikan oleh BIN.
Dodi juga berharap sumbangan alat kesehatan ini akan memudahkan kinerja para tenaga medis.
Dalam pertemuan tadi.
Badan Intelijen Negara memberikan sejumlah pandangan kepada gugus tugas.
Untuk bisa melakukan upaya-upaya optimalisasi dengan memanfaatkan seluruh komponen yang ada.
Badan Intelijen Negara memberikan sejumlah fasilitas untuk kegiatan penanganan COVID-19.
Yang memang saat ini sangat dibutuhkan.
BIN berharap bantuan alat kesehatan ini dapat memaksimalkan
Kinerja tenaga medis dalam menangani pasien suspek maupun positif COVID-19.